Lukisan itu bergerak.
Tia, kamu pasti repot dong.
Membesarkan mereka berdua tanpa Wahyu.
Ya iyalah, Nek.
Tias, hati-hati kamu kalau bicara.
Kalau papa ada, kita nggak mungkin ke sini, Nek.
Walaupun mama pergi keluar kota.
Papa pasti menjaga kami.
Sebenarnya Papa dikemanain sih, Nek?
Kalian berdua harus minta maaf sama nenek.
Kenapa kamu pergi tanpa pamit, Nak?
Kamu lihat anak-anak kamu kan?
Fauji dan Tias.
Mereka marah pada ibu.
Ibu jadi bingung dan sedih, Wahyu.
Sekalian Tia mau pamit.
Minggu depan baru Tia jemput anak-anak. Iya. Sabar ya, Bu.
Aku pikir kalian gak akan datang.
Udah, kita main pesawat-pesawatan yuk. Ayo. Yuk, yuk. Buruan.
Fauji, Tias, bangun yuk sarapan yuk. Nenek.
Fauzi, Tias, mau ke mana?
Mohon izin sebentar, Nek.
Jangan marah-marah mulu, Nek.
Kak, asik banget ya, Kak.
Iya, apalagi kalau kita punya.
Aku baru sebentar.
Kak, pesawatnya, Kak.
Cepet ayo.
Ke mana ya, Kak?
Tau nih, rumahnya sepi banget.
Iya, rumah ini serem banget.
Sama kayak orangnya.
Nanti kedengeran nenek.
Tidur di luar sana.
Gak usah pulang lagi ke rumah nenek.
Gak ada tapi-tapian.
Lukisannya bagus sekali.
Iya, kita boleh lihat kan, Nek?
Nggak boleh, nggak boleh.
Kalian nggak boleh masuk ya.
Sebentar aja, ya.
Kenapa sih, Nek?
Ya nggak boleh.
Ini bukan tempat kalian. Aneh.
Iya, aku jadi penasaran.
Ngajakin cucu saya lagi main sampai tengah malam, iya?
Kita mau ngasih tahu.
Kalau Paman Gendon tuh sakit, Nek.
Ya udah, sekarang kalian yang ganti tugas gendon, ya.
Kalian ngapain sih teriak-teriak kayak gitu?
Nanti kita ketahuan sama nenek.
Eh, tenang, tenang. Nenek kalian udah kami kerjain.
Jadi kalian gak usah khawatir.
Ternyata nenek bisa juga ya.
udah ikut aja
Ikut kita. Ke mana?
kok sih mau ngapain sih

Emangnya ini ruangan apa sih?
Aku juga nggak tahu.
Karena ruangan ini selalu terkunci.
Makanya aku dan Tia selalu penasaran sama kamar ini.

Jangan.
Kabur!
元気で遊んで。
lukisan itu bergerak
Ini, Kak?
tia tia tia
tia tia tia
tia tia tia
tia tia tia tia
Kak. Ayo, Kak.
Kabur, kabur.
Yuk.

Ah!

Iya, pantas saja burung itu takut sama pohon ini.
Dia takut kesetrum, Kak.
Sepertinya Tias pernah melihat pohon putih.

Terima kasih pohon.
Kamu telah menyelamatkan kami berdua.
Pohonnya bisa bicara. Kalian harus hati-hati dengan burung itu.
Dia marah karena telurnya kalian pecahin.
Kami nggak sengaja.
Karena kami ketakutan.
Ya sudah, sekarang pergilah.
Burung itu tidak akan mengejar kalian lagi.
Kita nggak tahu jalan pulang.
Kita tersesat di pulau ini.
Pulau ini aneh.
Untuk bisa keluar dari pulau fantasi ini.
Kalian bisa keluar melalui suatu titik.
Yang ada di antara dua bukit.
Lihatlah ke belakang kalian.
Terima kasih ya, pohon.
Kita berdua pergi dulu ya.
Serem banget, Kak.
Banyak banget kelelawarnya.
Akhirnya kita bertemu manusia juga.
ini ada papa
Kalian. Hah?
Papa.
Papa. Dia senang banget, Pa, bisa ketemu sama Papa lagi. Papa, Pa.
Ya udah, kita harus bergegas.
Sebelum kelelawar itu datang lagi.
jangan tunggu senjata
Apa itu, Pak?
Lari cepet.
Udah kalian lari cepat. Cepat.
hei lelang kembali kak
Tias.